Mas dari komunitas Aku Badut Indonesia bukan? Iya, betul, Kak.
Nah itu, saya mau cari tahu soal komunitas Mas. Nah,
Mas, mau tampil sekarang ya?
Iya, sebentar lagi sih.
Saya boleh ikut bareng nggak, Mas?
Oke, boleh Mas, sip. Ayo.
Di antara kesibukan warga Jakarta yang begitu padat,
Ternyata masih ada sebagian orang yang mau menyempatkan waktu untuk membahagiakan orang lain tanpa pamrih.
Namun siapa sangka para pemilik jiwa mulia itu ialah mereka, para badut.
Di tengah pekerjaannya sebagai badut profesional menghibur berbagai acara,
Mereka secara rutin menyempatkan waktu untuk berbagi kebahagiaan.
Meski cukup sulit untuk mencari waktu bersama.
Mereka tetap berusaha berkumpul demi mengukir senyum di wajah anak-anak yang bernasib malang atau sedang sakit.
Gimana cara ngajak awalnya?
Kan ini kan komunitas non komersil ya.
Gimana sih Mas cara ngajak awalnya?
Apa mereka mau datang, mau join sendiri juga?
Awalnya sih kita, bukan kita yang ngajak, justru mereka yang mau langsung bergabung sama kami.
Oh ya udah boleh, tapi kita jelasin kita itu non komersil, kita show di tempat ini.
Dan ini gratis, tidak ada bayaran, kita cuma hanya nyari pahala, nyari ridhonya aja.
Teman-teman mau, yaudah, yaudah berangkat.
Jadi bukan kita yang ngajak sih, justru malah mereka yang gabung. Ingin.
Semua jadi semua datang dari hati masing-masing ya, Mas. Betul, mereka datang dari hati. Oke, Mas Ibnu bentar lagi mau tampil nih ya, Mas. Iya, sebentar lagi aku mau tampil sama teman. Oke, semangat tampil ya, Mas. Lagi saya nonton juga. Siap, ya. Siap, semangat Mas. Iya, siap, Mas. Oke, terima kasih Kakak. Ditunggu ya. Kali ini para badut hadir untuk menghibur anak-anak yang tengah menjalani pengobatan medis di rumah sakit di kota-kota besar seperti Jakarta. Rumah singgah.
Ini menampung mereka yang tidak memiliki tempat tinggal di kota tempat.
Mereka melakukan pengobatan. Saat para badut mulai tampil menghibur diiringi musik yang ramai.
Senyum dari anak-anak di sini merekah dan mereka ikut bertepuk tangan. Gelak tawa juga.
semangat tampil ya mas setelah kita nonton juga
Lucu. Mulai dari bermain bola, sulap, bagi-bagi hadiah, atraksi.
Untuk berpartisipasi dalam pertunjukan mereka. Untuk orang tua juga menghibur ya, karena kita kan jenuh dari hari Senin sampai Jumat ke poli untuk berobat anak-anak kan.
Untuk anak-anaknya juga seneng karena ada hiburan, ya Sabtu Minggu.
Rasanya senang banget Kak, kita dihibur, anak-anak di sini juga terhibur dengan adanya kakak-kakak badut.
Terima kasih sekali sudah menghibur adik-adik, begitu senangnya kami.
Obat yang paling mujarab itu adalah kebahagiaan, dan ketika mereka datang melihat anak-anak ini happy, tertawa bahagia itu.
Benar-benar kebahagiaan yang luar biasa buat kami juga di Rumah Harapan.
Jadi kita seneng banget, terima kasih buat om-om badutnya yang udah.
Eko sudah 5 tahun menjadi badut profesional.
Sebelum menjadi badut, Eko bekerja di sebuah restoran cepat saji.
Menjadi badut memiliki kepuasan tersendiri baginya.
Terlebih saat penonton tertawa usai melihat penampilannya.
Kalau dari badut baru 5 tahun ini.
Sebelumnya jadi apa, Pak?
Boleh ceritain dikit nggak Pak, kenapa dari karyawan bisa pindah mau jadi badut?
Lebih ingin berbagi buat anak-anak.
Fashionnya seperti itu.
Dulu emang MC ulang tahun, tapi sekarang lebih ke badut.
Bisa berbagi untuk anak-anak trauma healing, kebakaran, penderita kanker.
Jadi lebih senang kita untuk ke situ.
Setelah pertunjukan berlangsung sekitar setengah jam, para badut lucu ini pamit undur diri dari anak-anak.
Mereka berfoto bersama dan senyum bahagia pun terlihat di wajah mereka semua.
Ini bisa pasang aja Mas ya?
Susah juga ya nempelinnya, Mas, ya.
Itu harus saya pakai lem.
Oh, harus ada lemnya. Tuh kan nggak nempel lagi. Iya.
Nah, ternyata susah juga ya teman-teman untuk menjalani profesi badut ini.
Yang ternyata ini juga bukan sekedar profesi untuk mencari uang, tapi juga untuk menghibur sesama.
Dan ternyata membawa kebahagiaan juga bagi mereka yang melakukan profesi ini.
Kalau gitu semangat untuk Omah Badut semuanya ya, Om.
Semangat, sukses selalu ya, Om.
Terima kasih, dadah.